Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang bersama saya Yan Rahman.
Saudara, seorang petugas Satuan Pengamanan atau Satpam di Bandar Lampung.
Berhasil menggagalkan aksi pencurian sepeda motor di perumahan tempatnya bekerja.
Karena keberaniannya, satpam itu menerima penghargaan dari Polresta Bandar Lampung.
Pada 20 April lalu, Encep Sofyan, seorang petugas Satuan Pengamanan atau Satpam.
Di sebuah perumahan di Kelurahan Kampung Baru Raya.
Kecamatan Labuhan Ratu, Bandar Lampung, Lampung, mencurigai gerak-gerik dua orang.
Menggunakan satu sepeda motor, kedua orang itu mendekati salah satu rumah.
Satu orang turun dari sepeda motor dan masuk ke halaman rumah.
Sementara pelaku lain mengawasi sekitar.
Saat pelaku hendak membawa kabur sepeda motor yang tadinya terparkir di halaman rumah,
Encep berlari mengejar sambil berteriak.
Aksi Encep menarik perhatian warga.
Keberanian Encep menggagalkan tindak pidana pencurian kendaraan bermotor.
Diapresiasi oleh Polresta Bandar Lampung.
Encep pun diberi penghargaan.
Kita berikan satu penghargaan, satu apresiasi yang kita berikan kepada saudara kita, Kang Encep.
Karena beliau sebagai security telah mampu melaksanakan tugasnya dengan baik.
Membantu kita jajaran kepolisian menangkap pelaku kejahatan.
Ini kita berikan apresiasi kepada beliau.
Dikandung maksud bahwa upaya beliau ini bisa menjadi contoh bagi masyarakat yang lain.
Apakah itu teman-teman security atau masyarakat pada umumnya untuk bisa menggelorakan.
Menumbuhkan semangat untuk menangkap para pelaku kejahatan ini.
Berawal dari kejadian tersebut.
Saya sudah melihat si pelaku gerak-geriknya mencurigakan.
Dari itu saya memantaunya, ternyata si pelaku ini emang sudah ada incaran ke sebuah sepeda motor.
Dari saat itulah si pelaku beraksi dan saya melihat langsung saya menggagalkan aksi tersebut.
Dan dibantu oleh masyarakat sekitar yang ada di area kejadian.
Keberanian Encep diharapkan menjadi inspirasi dan menumbuhkan kepedulian warga.
Roma Afria Idam, Kompas TV, Bandar Lampung, Lampung.